Ini dia sepeda ramah lingkungan dengan desain minimalis dan dibuat dengan bahan dasar kayu.
Tapi jangan salah, bahan-bahan yang digunakan memanfaatkan kayu bekas. Jadi tidak harus memotong.
Pohon ya. Ini adalah karya perajin kayu Sukijan, seorang warga desa Betro, Kecamatan Sidoarjo,
Jawa Timur. Sukijan membuat rangka sepeda dari aneka kayu-kayu bekas bangunan rumah.
Sukijan juga membuat alat potong sendiri agar bisa memproduksi sepedanya ini. Butuh
Waktu satu bulan lebih untuk menghasilkan satu rangka sepeda. Karena memang sengaja saya nggak.
Finish dulu. Saya kepingin tahu perkembangannya, apa laminasinya ini ada perubahan apa enggak.
Tapi sampai saat ini masih aman nih, Pak ya? Aman, Pak. Aman. Alhamdulillah aman. Namun tak semuanya.
Berbahan dari kayu, Sukijan masih menggunakan sejumlah bagian sepeda seperti sepeda pada
Umumnya, seperti bagian kemudi, jok, roda, dan pengayuh. Sukijan tak mematok harga pasti.
Untuk sepeda kayunya ini. Namun harga kisaran mencapai 5 juta hingga 10 juta rupiah sesuai.
Dengan pesanan. Komunitas.
Mengelola sampah plastik semakin marak. Hal ini menandakan masyarakat semakin sadar akan pentingnya.
daur ulang tak terkecuali bagi komunitas rutella mereka pun mendaur ulang berbagai jenis sampah
Sampah plastik ini mereka olah menjadi aneka jenis kerajinan yang memiliki nilai ekonomis.
Produk kerajinan dijual paling murah seharga Rp5.000 seperti tempat pensil dari bungkus kopi.
Produk paling mahal bisa mencapai 1,5 juta rupiah berupa figura, pernak-pernik miniatur rumah adat dan kapal.
Pakai ya, daripada dibuang kan lebih baik kita sedikit berkreativitas. Itu makan berapa lama itu?
Dari dulu.
Selain bisa menambah pendapatan keluarga, setidaknya komunitas Rutela turut berperan dalam mengurangi sampah plastik.
Tim Liputan CNN Indonesia.